Berarti dia juga tahu kalau HP Om Martin sudah diambil.
Ke depannya gue harus lebih hati-hati nih.
Oh iya, gue harus kasih tau Om Martin dulu deh.
Om, tolong jangan bilang sama Ricky kalau saya yang kembalikan HP Om tadi.
Kurang up to date, agak sedikit gaptek. Jadi menurut Om, mana mungkin tante itu.
Tahu passwordnya Roy, apalagi mengganti.
Tante Sarah ngelakuin ini semua.
Untuk orang lain, bukan untuk dirinya sendiri. Karena faktanya, Elsa atau alamat.
Elsa? Elsa. Karena sebelumnya Michi pernah kasih.
Alamat email Roy ke Elsa. Itu pun atas permintaan Elsa. Elsa yang tanya langsung.
Itu juga nggak akrab.
Ya, mudah-mudahan asumsi saya salah sih, Om. Cuma nanti untuk ke depannya lagi mungkin saya sama.
Al bakal cari tahu lagi semua kebenaran ini supaya lebih jelas semuanya dan gak ada salah paham.
Iya. Kalau nanti ada perkembangan tentang kasus ini.
Om permisi dulu kalau gitu ya.
Kasian Om Surya.
Gue harus ngomong apa adanya ke Om.
Kalau benar apa yang Angga bilang.
Apa mungkin Elsa yang masuk ke akun Roy dan mengganti passwordnya supaya Al nggak bisa menyelidiki? Tapi.
Tapi buat apa?
Gini loh, Pak, aku emang pergi ke tempat itu sama Roy.
Tapi aku hamilnya tuh bukan sama Roy.
Terus sama siapa?
Aku dijemput sama temen aku.
Aku udah bilang selamat tidur buat Oma.
Ya udah kalau gitu sekarang kita langsung ke kamar baru kamu yuk.
Aku tidur di kamar baru.
Papa dan Mama nemenin.
Dadah, selamat tidur.
Kamar aku yang baru.
Bobo di kamar yang baru.
Hafal nggak doa tidur?
Udah baca doa berarti waktunya.
Sebelum aku tidur.
Aku mau dong.
Ya udah, Mama ceritain ya.
Pada suatu hari.
Ada seorang putri jelita.
Karena dia sudah kehilangan semuanya.
Ada pangeran tampan.
Datang dan menemani Putri Jelita.
Pangeran tampan itu membawa Putri Jelita.
Dan ternyata pangeran tampan itu punya anak.
Gadis yang sangat cantik.
Dan akhirnya Putri Jelita.
Dan pangeran tampan.
Dan gadis cantik itu hidup.
Bagus banget ceritanya.
Itu mirip kayak mama.
Papa kayak aku.
Dan kita hidup bahagia.
Cerita itu memang cerita kita bertiga, sayang.
Kita bertiga bertemu.
Dan hidup bahagia bersama.
Kalianlah kebahagiaan hidup mama.
Setelah dulu saya membuat kamu menderita.
Saya bisa membayarnya dengan memberikan kamu kebahagiaan.
sesuatu yang presence
Gue ngerasa aja ada yang nyusup ke apartemen gue.
Oh ya, itu kunci apartemen lo udah gue titip sama resepsionis ya.
Ya udah kalau gitu.
Ricky ternyata sadar ada yang masuk ke apartemennya.
Berarti dia juga tahu kalau HP Om Martin sudah diambil.
Ke depannya gue harus lebih hati-hati nih.
Oh iya, gue harus kasih tau Om Martin dulu deh.
Kalau saya yang kembalikan HP Om tadi.
Sa, makasih ya udah bantuin mama siapin makanan.
Padahal harusnya kamu tiduran aja.
Di kamar, gak usah capek-capek.
Cuma nyiapin gini doang, lagian aku juga bosen kali rebahan terus.
Wah, udah siap nih makan malamnya.
Tadi dibantuin Elsa lho, Pak.
Ah, belum, Pak. Lembur kali.
Ini nomor siapa ya?
Halo, selamat malam dengan Ibu Elsa Anindita.
Iya, ini dengan siapa ya?
Saya dari Yoga Bella Studio, mau konfirmasikan jadwal kelas senam hamil untuk Bu Elsa.
Tadi suami ibu yang mendaftarkan nama ibu ke sini.
Oh gitu, suami saya udah daftarin ya?
Iya Bu, jadi sekarang saya mau infokan jadwal kelasnya untuk Ibu Elsa.
Untuk trimester pertama besok jam 8 pagi ya, Bu.